Saya mau diapain, Kak?
akhirnya gua kenap lima puluh orang gendut gua kerjain
Mampus gua, jangan-jangan.
Berdua gimana sih?
Udah, Fir, kita udah ngerjain.
Iya, Fir. Tapi si gendut itu tuh yang rusakin rencana kita.
Woi gendut, lu lagi ya.
Eh, Viro, tindakan lo kayak itu udah bener-bener kebangetan, tau gak?
Lo tuh udah bisa nyelakain orang.
Kalau tadi nggak sempet dicegah, bisa-bisa Glacio masuk rumah sakit, tau nggak?
Lu ceweknya selalu jadi korban celaan.
Lu berani nampar gue ya?
Berani, emang kenapa?
Yang jelas lo sekarang udah kalah.
Jadi kalau emang lo beneran cowok, tepatin janji.
Makasih? Kenapa makasih sama gue?
Eh, dengerin ya, biarpun yang disiksa tuh cuman kambing.
Gue tetep aja akan nolongin. Jadi jangan kegeeran deh lo.
Eh, emang lo siapa? Berani-berani yang ngirain gue khusus buat tolongin lo.

Kita cewek apaan?
namanya gw lelepak sama kgenya
Ketemu cewek kayak gini baru bisa di.
konflik dah gitu
Amerika.
Tapi kan gue cuma minta dicepetin aja.
Apa bedanya setahun ini sama tahun depan?
Mana bisa seenaknya gitu dicepet-cepetin.
Masih banyak yang harus diurusin.
Bisa gue yang liburan dulu ke masalah aku.
Lo tega banget sih.
Udah di sini aja.
Gue mau tahu, pokoknya.
Gue mau pergi, pergi, pergi.
Nggak mau sekolah, nggak mau sekolah. Kayak anak kecil banget sih lo.
Melayang, ku ingin melayang di atas angan.
Ke mana diri gue, Del?
Hilang, nggak jelas, nggak ada kabar.
Jadinya diriku tanpa dirimu, Sil?
Siapa yang suruh badan lu gembrot kayak gini kayak sekarang?
Badan gembrot aja naksir sama Sisil.
Seandainya aja Sisil tahu muka gue kayak gini, kayak dulu.
Tampang di mana gue sebelum ketemu sama kakek pengemis itu.
Tampang gue kayak begini dulu.
Darren yang ini nih muka gue sebenarnya.
bapak ini bapak
Lagi kena dia.
Itu dia tuh.
Yes, kena lo, kena.
Lu ngerjain tugas belum?
Udah ngerjain tugas belum?
jangan datang sini
Kena lo, gendut.

Kurang dua lagi, men.
Astaga, Darren, lo beneran serius sama janji lo?
Buat ngerjain 50 orang gendut itu?
Masa gue main-main?
Tapi kan Marion gak salah sama lo.
Emang harus salah dulu baru gua kerjain? Hah?
Men, lo harus tahu.
Ngerjain 50 orang ngendut itu.
Bukan cuma janji.
Kaul yang gue buat kalau gue berhasil jadi cover boy tahun ini.
Dan itu harus ditepati.
Tapi yang gue tahu,
Kau berenang di Bundaran HI atau nggak?
Kalau jalan ke mall pakai sarung gitu misalnya.
Tapi kok kalau lo mah.
Eh, lo tau gak, men?
Yang namanya cover boy itu berlawanan dengan namanya gendut.
Jadi lo tau kan?
Gua sama sekali nggak suka orang gendut.
Apa lo gak kasihan apa sama mereka?
Kenapa harus kasihan?
Siapa suruh mereka gendut?
Yang penting kan lo nggak gendut.
Jadi gue nggak bakal nyerang lo, jadi gue nggak bakal nyakitin lo.
Sekarang buka halaman 25.
Siapa yang berani-beraninya naruh lem di tempat
49.
Habis ini saya dikasih duit.
Cepetan lo masuk aja, duduk yang benar. Ah.
Tapi saya mau diapain?
udah gak usah nanya nanya
Nah, saya
Akhirnya gua genap 50 orang gendut gua kerjain.
Woi, bangun woi.
Mampus gua, jangan-jangan dia.
Kenapa lo, Dut?
Jangan bercanda deh.
Ya ampun, orang itu kenapa?
Habis diapain sih dia?
Aduh, ada ya orang setega ini.
Siapa sih pelakunya?
Itu tuh dia tuh, dia tuh.
Bukan, bukan gua, bukan gua.
Woi.
hei kejauhan kejauhan
jalan jalan jalan
Tadi gue liat gak ada siapa-siapa.
Lo pasti mau ngasih tau gue ke polisi ya?
Lo mau nyeret gue ya?
Anak kecil itu kebetulan dilindungi oleh penyelamat.
Dia pingsan tuh karena takut aja.
Lo tau dari mana?
Tak penting saya tahu dari mana.
Kalau emang anak itu selamat, lantas lo mau apa?
Belajar dari penghinaan.
Ketika mata bisa melihat hati.
Upa akan kembali.
Eh, kenapa nih?
itu ada sifat nggak
oh entah siapa tameng
Gendut.
Belajar dari penghinaan.
Ketika mata bisa melihat hati.
Rupa akan kembali.
Apa sih tuh?
Nggak penting banget kata-katanya.
Darren tahu, Darren udah bikin kesalahan yang fatal.
Darren udah bikin kesalahan yang luar biasa.
Kayak lihat nih, lihat, lihat.
Badan jadi gendut, jelek.
Gak bisa dapetin Sisil.
Ini terlalu berat.
Gue jadi makin sebel tau gak?
Sama orang kayak gendut gini.
Semua orang gendut bikin gue sebel sekarang.
Sebel gue sama orang gendut, tau gak?
Si Hani itu perasaan.
Sejak jadi ketua Cheers Tiger lagi.
Makin jadi-jadi aja ya sok jagonya itu.
Alah, udah ngapain sih ngurusin dia?
Eh, lihat deh, lihat deh.
Minggir, minggir.
Misi. Ih, apaan sih lo?
Lu tuh jangan sembarangan ya kalau bertingkah.
Lo pikir sekolah ini punya nenek moyang lo apa?
Beneran gak waras cowok sinting satu itu.
Tahu tuh, dasar cowok gila.
Maunya apa sih?
Menurut gue keren kok.
Keren, Han. Lu gila kali ya?
Aduh, cakep sih, tapi kan brutal.
Ini lagi. Ah.
Gue suka banget cowok kasar kayak dia.
Bikin penasaran aja.
Dia inceran gue selanjutnya.
Tapi emang cakep kok.
yang en mean